Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menteri Keuangan menyebut lebih dari separuh alokasi solar, Pertalite, dan LPG bersubsidi dinikmati warga mampu.
Dengan alokasi Pertalite 23,5 juta kiloliter dan solar 15,1 juta kiloliter per tahun, jumlah ini bahkan akan habis sebelum waktunya.
Pemerintah mengatakan harus menjaga APBN agar tidak jebol dengan menambah anggaran subsidi.
Keputusan tidak menambah anggaran subsidi ini diperkirakan akan berdampak terhadap kenaikan harga BBM bersubsidi dan bisa memicu inflasi.
Apakah kenaikan harga BBM subsidi menjadi hal yang tidak bisa dihindari?
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah bergabung malam hari ini Pak Fahmi Radi, pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Pak Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda malam hari ini. Pak Fahmi.
Kita semua sebenarnya ini semua dimulai dari pernyataan Menko Marves ya, pekan lalu persisnya.
Jumat pekan lalu mengatakan Presiden mungkin akan menaikkan harga BBM bersubsidi.
Lalu kemudian sudah muncul beberapa analisa dan kemudian puncaknya kemarin Menkeu menjelaskan bagaimana postur APBN kita saat ini.
Tapi kalau misalnya dilihat dari analisis Anda, apakah ini jadi satu-satunya cara menaikkan harga BBM bersubsidi?
Pekan, artinya klaim dari World

Meskipun tidak terbukti, itu sempat menimbulkan kegaduhan yang menyulut kenaikan inflasi sebelum harga BBM naik dan menyulut panic buying, menyebabkan beberapa kelangkaan di SPBU.
Nah, kemudian yang kedua, kan sebetulnya pemerintah sendiri itu kan mewacanakan tiga opsi ya.
Yang pertama adalah menaikkan.
anggaran APBN itu tidak mungkin sebetulnya.
Sekarang sudah dikunci di 5.000.
Dua itu ya. Kemudian menaikkan harga BBM subsidi ini terlalu beresiko gitu ya.
Dan kemudian yang ketiga adalah pembatasan.
Kalau kenaikan harga BBM subsidi yang dipilih, ini pertaruhannya terlalu besar gitu.
Itu akan menyulut inflasi, turunkan daya beli, mengganggu.
Dan yang paling penting ini akan memberikan dampak terhadap rakyat miskin.
Rakyat miskin yang tidak punya motor sekalipun itu terkena imbasnya.
Ya. Nah, kenapa pemerintah tidak menggunakan opsi pembatasan gitu ya?
Yang itu sebetulnya seperti dikemukakan sendiri oleh Menteri Keuangan.
Tidak tepat sasaran.
Dan Sri Mulyani menyebut ada angka sekitar 198 triliun.
Itu yang bisa diselamatkan.
Kalau pembatasan tadi itu dapat dilakukan dengan baik.
Nah, pertanyaannya kenapa pemerintah tidak memilih opsi itu?
Tapi memilih kenaikan harga BBM subsidi yang itu terlalu berisiko.
Ada apa di balik itu Mbak Putri?
Pak Fahmi, kalau misalnya Anda lihat dari hitung hitungan kemarin itu.
Apakah memang sudah tidak ada ruang lagi dari perhitungan yang kemarin disampaikan oleh Menteri Keuangan?
Jadi memang hanya satu-satunya cara hanya itu?
Ya, kalau memang ruangnya itu menambah, ruang fiskal tadi menambah subsidi.
Gitu ya, melebihi.
Opsinya adalah pembatasan. Dengan pembatasan BBM subsidi itu bisa diselamatkan 100.
Jadi Sri Mulyani yang mengatakan itu. Kenapa itu yang tidak diselamatkan?
Kenapa itu tidak dilakukan gitu ya?
Nah, saya menduga gitu ya.
Jangan-jangan gitu ya, jangan-jangan yang ikut mengambil keputusan.
Itu para industri besar yang dia menggunakan oligarki yang kemudian mendorong.
Pemerintah untuk memutuskan kenaikan harga BBM.
Karena kalau sekarang ini kan dia bisa menikmati dengan harga 5.000 gitu.
Tapi kalau kemudian dibatasi, maka harga yang harus dibeli oleh industri itu kan sekitar 20.
Dan itu jumlah yang besar.
Tapi kalau opsinya penaikan.
bahkan sampai delapan lima ratus

Itu kan masih di bawah 21 ribu. Nah, saya khawatir dan keputusan pemerintah untuk menaikkan itu lebih ditekan oleh oligarki tadi, Mbak Putri.
Pak Fahmi, kalau misalnya kita lihat sekarang soal pembatasan.
Pembatasan yang saat ini berlangsung yang dengan menggunakan aplikasi yang dilakukan.
Oleh Pertamina itu apakah menurut Anda sudah bisa berjalan dengan baik sejauh ini?
Saya kira kalau.
Sekarang ini tidak tepat.
Sama sekali gitu ya. Karena apa?
Karena itu kan menggunakan aplikasi.
Tidak semua orang punya akses untuk bisa aplikasi tadi.
Ya, mereka bisa mendaftar di SPBU.
Tetapi kan harus punya email juga kan.
Saya kira petani, kemudian juga nelayan itu kan nggak mungkin punya email.
Sehingga mereka nggak punya akses untuk membeli bensin atau BBM bersubsidi.
Sementara orang yang punya akses gitu ya, itu dengan mudah.
Beroleh subsidi ini ketidaktepatan akan terjadi.
Ketidakadilan juga akan terjadi.
Misalnya kriteria yang digunakan adalah mobil 1.500 cc.
Kan banyak mobil 1500 cc itu yang mobil mewah gitu ya.
Sementara ada orang pendapatannya pas-pasan tapi terlanjur punya mobil tua 2000 cc.
Itu tidak bisa membeli.
Nah ini nggak adil juga.
Jadi saya kira tidak tepat gitu ya.
Nah, saat ini yang paling mudah dan masuk akal diterapkan.
Masukkan aja dalam perpres atau revisi perpres.
Kalau nggak salah itu, dengan menyebutkan bahwa yang boleh membeli Pertalite dan solar adalah sepeda motor dan angkutan umum.
Nah, itu mudah diidentifikasikan.
Nanti di SPBU buatkan jalur.
Nah, kemudian di situ adalah sepeda motor dan angkutan umum.
Nah, mobil pribadi itu ya memang dipaksa untuk migrasi ke Pertamax yang sesungguhnya kan mereka mengalami kenaikan harga gitu ya.
Harga Pertalite ke Pertamax.
Tetapi kenaikannya ini kan dilokalisir.
Inflasinya.
Bisa diredam ya.
Mbak Putri.
Dan sekarang sudah bergabung.
Melalui telepon ada satu narasumber lagi.
Pak Sugeng Suparwoto, Ketua Komisi 7 DPR RI dari fraksi Partai Nasdem.
Pak Sugeng, selamat malam.
Ya, Pak Sugeng, sudah tersambung Pak Sugeng dengan Putri di sini.
Pak Sugeng, kita masih membahas soal wacana kenaikan harga BBM bersubsidi.
Sebelumnya, apakah sudah sempat ada pembahasan dengan Komisi 7?
Pembahasan itu justru dilakukan sejak 2 bulan yang lalu ya.
Khususnya menyangkut satu bahwa dalam APBN tahun 2022 yang sedang berjalan ini, itu BBM Pertalite itu hanya tersedia 23,04 juta kiloliter.
Dengan harga ICP namanya Indonesia Crude Price.
Dalam perkembangannya kemudian ini konsumsi naik pesat.
Dan waktu itu setelah kita hitung dengan berbagai pendekatan.
Secara volume itu Pertalite hanya sampai bulan Oktober ini, bulan depan ini.
Itulah yang sudah kita antisipasi dari sejak awal.
Itu baru dari sisi volume, dari sisi kuotanya.
Demikian juga solar, yang solar dalam APBN tahun
2022 itu solar 14,9 juta kiloliter.
Kita prediksi kurang itu karena apa? Peningkatan ekonomi ini luar biasa besar.
Dan itu ditandai juga dengan pertumbuhan ekonomi per semester akhir.
3%. Dan ini sebuah dan betul dalam catatan-catatan pertumbuhan ekonomi juga.
Transportasi itu mengalami pertumbuhan yang sangat tinggi.
21%. Artinya apa?
Bahwa keadaan hari ini memang salah satunya tingginya konsumsi energi.
Tingginya konsumsi energi itu celakanya untuk dalam negeri.
Kita lifting minyak kita ini turun terus, anjlok.
Dengan konsumsi yang sehari kurang lebih 1.400.000 barrel itu.
Sementara produksi dalam negeri hanya rata-rata di 620-an paling.
Sehingga terjadi kesenjangan luar biasa.
Nah, ketika harga crude dunia naik.
Karena memang kita impor.
Yang setiap hari kurang lebih 750 ribu barrel itu.
Maka itulah yang menjadi problem kemudian.
Nanti akhirnya ada dari subsidi dan kompensasi.
Ya, ingat ya, subsidi dan kompensasi.
Karena kalau subsidi itu ditetapkan di APBN.
Kompensasi adalah karena melesetnya asumsi di APBN.
Karena tidak terjadi perubahan.
Karena dengan Perpu 01 itu pemerintah bisa merubah APBN.
Tanpa harus persetujuan DPR.
Nah, lantas hari ini keadaan ini sedemikian rupa.
Bahwa satu, dua masalah.
Satu adalah harga crude itu meleset dari asumsi di APBN tahun 2022.
Yang sedang berjalan ini.
Yang hanya sebesar 63 dolar per barrel.
Memang berbagai pendekatan ini membeda-beda.
Sehingga ini kita juga kritik kepada pemerintah.
Yang dibuat acuan itu ICP yang mana?
Ada yang harga aktual hari ini tentu beda.
Karena harga ICP itu mestinya ditentukan harga rata-rata.
Kebetulan ini crude memang sedang mengalami penurunan.
Tetapi sebulan yang lalu sampai titik tertinggi yaitu 117 dolar per barrel.
Hari ini memang di bawah 100 dolar.
Tetapi kita prediksi juga ini ketika musim dingin mendekati musim dingin di Eropa.
Dan juga OPEC akan mengurangi produksinya.
Diperkirakan akan naik lagi.
Berbagai analis itu memperkirakan harga crude akan di atas 100 dolar per barrel lagi.
Lantas bagaimana dengan harga di dalam negeri?
Dengan ICP 63 dolar per barrel itulah ditentukan harga Pertalite.
Kan begitu. Itu lagi-lagi ya. Sekali.
Itu dengan ICP 63 dolar per barrel.
Sementara hari ini di ICP rata-rata pemerintah itu 3 minggu lalu itu masih pakai 104,9 dolar per barrel.
Kalau itu yang terjadi, maka harga keekonomiannya maka menjadi kurang lebih.
Lagi-lagi ya, ini ICP 104,9 dolar.
Itu di angka kurang lebih harga per liter Pertalite.
itu kurang lebih tujuh belas
17.000. Tapi
Kalau ada yang menghitung bahwa ICP-nya menjadi
Kalau ICP-nya menjadi 97 dolar per.
Menjadi 97 dolar.
Itu sudah tentu beda.
Ini kritik saya terhadap pemerintah.
ICP harus dipertegas kalau mau menjelaskan tentang harga.
Oke, Komisi 7 sempat ya.
ICP yang berbeda.
Sehingga harga Pertalite misalnya keekonomiannya hanya 40.
Sekian. Kan menimbulkan juga guncangan guncangan yang tidak perlu gitu.
Nah, dalam keadaan demikian maka apa yang harus diambil?
Tetapi ternyata di balik persoalan subsidi tadi.
Ketidak tepat sasarannya sangat sangat tinggi.
Dari Susenas, data-data Susenas, data-data LPM UI, dari Bappenas dan sebagainya.
Seluruhnya menyatakan bahwa subsidi itu tinggi sekali ketidaktepat sasarannya.
Bahwa subsidi itu adalah idealnya, bukan idealnya.
Subsidi itu adalah untuk mempertahankan atau bahkan meningkatkan daya beli masyarakat kecil.
Masyarakat tidak mampu.
Dan juga untuk menggerakkan ekonomi.
Tetapi yang ada, yang menikmati subsidi itu justru orang orang yang mampu.
Inilah sehingga kami waktu itu menghitung.
Dengan keadaan demikian, maka harus.
Satu, dilakukan analisa yang cermat tentang subsidi ini.
Sampai di mana yang betul-betul tepat sasaran.
Seberapa besar ketidaktepat sasaran bahkan sampai tingkat angka. Wong.
Semuanya bisa dihitung kok gitu.
Semuanya lantas itulah.
Maka dengan keadaan itu tadi berbasis ICP tadi.
Di Undang-Undang APBN yang tahun 2022.
Memang subsidi itu total hanya sekitar.
Tetapi meleset dan asumsinya menjadi.
Meleset sedemikian rupa.
Terjadi perubahan. Bahkan ini yang perlu menjadi
Ingat, APBN tahun 2022 itu hanya cukup untuk Pertalite sampai bulan Oktober.
Pemerintah juga segera mengambil sikap.
Baik Pertalite yang subsidi Pertalite maupun solar.
Subsidi. Hanya cukup sampai bulan Oktober.
Masih pada.
November, ada Desember.
Dan Komisi 7 juga sudah meminta Menteri SDM menambah kuota BBM bersubsidi ya.
2 bulan lalu dengan keadaan itu.
Kita minta agar pemerintah menambah kuota untuk Pertalite ditambah 5 juta kiloliter.
Untuk solar ditambah kurang lebih 2 juta kiloliter.
Sehingga Pertalite itu mencapai 28,04 juta kiloliter.
Dan juga solar mencapai 17 juta kiloliter kurang lebih.
Nah, inilah itu pun diperkirakan masih kurang.
Sekali lagi ini karena kegiatan ekonomi masyarakat yang tinggi.
Ya memang itulah konsekuensi logisnya kan gitu.
Bahwa kegiatan ekonomi itu juga mengkonsumsi energi yang tinggi.
Nah, dalam keadaan begitu maka kami Komisi 7 sekali lagi memberi masukan kepada pemerintah.
Satu, segera penuhi kuota.
Memang dianggap berat dalam struktur APBN kita.
Meskipun harga crude tinggi, harga energi ini tinggi.
Tapi juga kita menikmati windfall profit.
Yakni di komoditas lain.
Ada nikel, ada batu bara.
Yang batubara hanya di DMO atau domestic obligation.
Dengan harga yang sekarang tinggi.
Dan itu bisa menutup ya Pak Sugeng ya?
Maka dari itu kalau memang dihitung sudah tidak menutupi windfall profit dibandingkan dengan naiknya harga apa tadi energi. Oke.
Dan juga gas ya.
Tingkatnya kan tinggi sekali.
Gas itu dihitung City Aramco waktu itu 592 dolar per metric ton saja. Sekarang
Sudah 1.100.
Keekonomiannya gas itu.
Mestinya sudah juga kurang lebih 17.000 per kilogram.
Sedangkan hanya di Pertamina menjual hanya 4.500.
Kencang sekali. Nah, dari itu semuanya.
Sudahlah, kalau memang harus naik, naikkanlah dengan segera.
Satu, masyarakat yang rentan terhadap akibat itu harus juga mendapat treatment khusus.
Oke, dengan kompensasi dan lain sebagainya ya.
Dulu.
bantalan sosial.
Atau bansos atau.

bahkan juga bisa nbtv
ini memang bisa
Oke, Pak Sugeng. Itulah.
Kendaraan roda.
Dua yang itu dipastikan.
Ya.
Roda dua tidak usah naik. Angkutan umum, angkot dan angkot itu tidak usah naik. Oh, berarti tetap diatur.
Ada pembatasannya ya. Adalah hanya untuk solar yang untuk truk yang roda 4, yang itu untuk logistik.
Logistik yang sangat sangat penting itu di luar logistik industri juga tidak usah naik. Jadi artinya.
Motor hanya tetap dengan harga Pertalite 7.500. Oke, baik. Baik, Pak Sugeng saya tahan dulu.
Di situ kita sekarang jeda, nanti setelah jeda kita bahas lagi soal ini. Bagaimanapun kan kemudian ada.
Apa distribusi penggunaan yang salah sasaran dari BBM bersubsidi itu yang harus segera dilakukan.
Sesegera mungkin dilakukan pemerintah itu apa? Kita bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Newscast. Terima kasih.
Kemudian angkutan umum diupayakan tidak naik.
Artinya pembatasan itu mutlak tetap harus dilakukan gitu ya Pak Fahmi ya?
Mau tidak mau.
Ya, tapi ada kesamaan gitu ya.
Bahwa Pak Sugeng Prawoto sebagai Ketua Komisi 7 itu juga mengatakan bahwa.
Masalah yang dihadapi adalah ketidaksasaran subsidi BBM itu satu.
Dan Sri Mulyani saya kira hari ini menyampaikan data gitu ya.
Ini loh ada 198 triliun yang tidak.
Empat sasaran yang harus diselamatkan.
Pun juga secara spesifik Sri Mulyani mengatakan ini harus dinaikkan gitu ya.
Menurut saya jangan dinaikkan gitu ya.
Karena dengan menaikkan harga BBM bersubsidi,
Ini akan menimbulkan masalah baru tanpa bisa menyelesaikan masalah yang 198 triliun tadi.
Kalau usulan Pak Sugeng tadi kemudian tetap.
Ada kenaikan dan ada pembatasan.
Maka menurut pemahaman saya.
Kalau tidak salah nanti bisa dikoreksi gitu ya.
Berarti ada dual price gitu ya.
Jadi harga yang subsidi tetap di 6.750 dan 5.000.
Sementara yang dinaikkan itu 10.000 dan 8.500.
Nah, dua press yang ada di lapangan.
Ini secara teoritis akan menimbulkan moral hazard.

Dicoba dan itu tidak efektif.
Maka menurut saya adalah.
Coba dulu pembatasan gitu ya.
Dengan menetapkan dalam perpres.
Bahwa yang boleh menggunakan Pertalite dan solar adalah sepeda motor dan angkutan umum.
Baik, baik.
Dia harus migrasi.
Nah, itu yang paling efektif untuk menyelamatkan 150.

APBN, Mbak Putri. Iya, itu kebocoran itu.
Pak Sugeng, apakah sudah sempat kemudian dibahas?
Dengan pemerintah dan kemudian apa yang disarankan.
Oleh DPR untuk mencegah kebocoran-kebocoran.
Atau sasaran.
Subsidi BBM yang salah.
Terhadap barang.
Lagi ya, subsidi.
Barang yang memang rentan atau rawan terhadap distorsi distorsi pasar.
Bayangkan dengan barang yang sama, atas timbangan yang berbeda, harganya beda.
Gas 3 kg itu yang disubsidi dengan yang tidak disubsidi.
Padahal barang dan kualitasnya persis sama.
Hanya beda timbang.
Maka yang benar itu adalah, ingat, subsidi itu untuk meningkatkan atau mempertahankan atau setidaknya mempertahankan daya beli rakyat.
Dan juga untuk memacu kegiatan ekonomi.
Maka dari itu yang disubsidi mestinya adalah orangnya.
Yang disubsidi adalah orangnya.
Pendekatannya bisa dalam bentuk keluarga, dalam bentuk dan seterusnya.
Barang hak setiap warga negara untuk mendapatkan barang dan jasa dengan kualitas dan harga yang sama.
Hak semua setiap warga negara.
Tetapi kewajiban negara untuk hadir memberi subsidi kepada warga negara.
Yang tidak mampu mendapatkan barang dan jasa dengan kualitas dan harga yang sama.
Ini yang Anda katakan soal pengamanan sosial tadi.
Harus diberikan terlebih dulu.
Dari intinya begini.
Maka subsidi itu ke depannya adalah kepada orang.
Biarkan barang menemukan titik equilibrium harga.
Bagaimana hukum-hukum barang.
Ada hukum permintaan dan penawaran, ada.
Kalau ada intervensi negara, biarkan harga barang itu dinikmati oleh seluruh warga negara.
Warga negara yang tidak mampu mendapatkan barang dan jasa.
Itulah yang disubsidi oleh negara.
Jadi bukan barangnya.
Tetapi kan sekarang sudah terlanjur.
Disubsidi adalah barangnya.
Kalau toh orang disubsidi itu.
Sifatnya misalnya ada PLT.
Tetapi ke depan harus secara sadar APBN itu masuk adalah subsidi kepada masyarakat tidak mampu.
Kita list yang mau kita subsidi apanya.
Misalnya masalah gas, masalah listrik, masalah uang sekolah.
Setiap keluarga atau setiap orang itu untuk dapat hidup layak agar mampu memenuhi kebutuhan hidupnya.
Akan disubsidi berapa?
Kita dengar misalnya di Indonesia ada 10 juta keluarga.
Misalnya, sekali lagi ini kan hitungan-hitungan.
Misalnya setiap keluarga lantas disubsidi setiap bulan.
Gitu ya. Maka setahun ada kurang lebih 60 juta.
Kurang lebih 600 triliun subsidi itu, tapi udah bulat.
Dan kita yakin keluarga itu akan berkemampuan untuk membeli barang dan jasa yang dibutuhkan.
Baik itu ya BBM dan sebagainya.
Biarkanlah nanti masyarakat itu ya mau berhemat, mau apa sesuai dengan kebutuhan yang ada.
Setidaknya kebutuhan hidup minimum untuk di atas kemiskinan itu sudah tercukupi.
Ada orang yang bilang, oh nanti masyarakat jadi malas.
Saya kira tidak begitu persoalan.
Hari ini subsidi banyak sekali, tidak terfokus.
Lebih dari 600 triliun kalau dihitung-hitung.
Itulah yang sekali lagi ini sekarang sudah terjadi.
Maka pelan-pelan harus kita kurangi terus-menerus.
Menuju subsidi kepada orang atau kepada keluarga.
Oh, nanti tulis datanya.
Pemerintahnya paling terlengkap di dunia.
Ada RT, ada RW, ada kelurahan, ada kecamatan, ada kabupaten.
Kok mengidentifikasi data itu saya kok nggak pernah sempurna.
Hasil pemilu itu bisa dihitung dengan quick count, dengan margin error tertentu.
Apalagi data orang yang tidak mampu misalnya.
Nah, itu kan menjadi.
Itu kan sekarang menjadi masalah lagi.
Yang belum beres, Pak Sugeng.

Tapi kalau misalnya
kalau begini apa yang ada
Hari ini diumumkan kemarin inflasi 5,5.
Itu lima lah katakanlah.
Bisa dikendalikan sejauh ada bantalan sosial sekali lagi.
Oke, sejauh ada bantalan sosial.
Itu adalah harus ada bantalan sosial dulu yang diluncurkan.
Saya kira itu.
Menurut saya jangka pendek ini tamatkan dulu gitu ya. Subsidi yang sasaran sebesar 198 triliun.
Itu dulu melalui pembatasan tanpa harus menaikkan gitu ya.
Nah, ke depan saya setuju dengan Pak Sugeng.
Bahwa harus ada perubahan subsidi dari by product ke by target.
Tapi ini kan butuh proses, butuh bertahap gitu ya.
Jadi misalnya juga untuk gas 3 kilo.
Itu sistem distribusinya terbuka gitu ya.
Siapa pun dia bisa membeli 3 kilo yang dapat subsidi meskipun.
Solusi untuk orang miskin.
Ya, tapi karena sistem terbuka gitu ya.
Maka ini akan sulit.
Nah, maka itu harus diubah dulu dengan.
Nah, sistemnya seperti apa?
Saya kira juga ya bisa melibatkan Kementerian Sosial.
Atau pemilik kartu prasejahtera.
Di kartu prasejahtera itu nanti bisa.
Untuk beli gas 3 kilo.
Bisa untuk beli Pertalite.
Bisa untuk beli beras miskin.
Itu bisa dilakukan.
Tapi ini butuh waktu Mbak Putri.
Nah sekarang selamatkan 198 triliun dulu tanpa menaikkan.
Harga BBM subsidi.
Ini cukup tinggi, Pak.
Ini bisa menggerus daya beli.
Bisa menggerus konsumsi. Tidak, hari
Kemudian menggerus pertumbuhan ekonomi yang sama.
Jokowi susah payah itu di.
Ini pertaruhan yang harus dilakukan.
Dengan menaikkan tadi.
Jadi menurut saya selamatkan 198 melalui pembatasan tadi gitu ya.
Itu Mbak Putri.
Situasinya sekarang se-urgent apa, Pak Sugeng, untuk menaikkan itu?
Ya, situasinya se-urgent apa?
Karena begini, kalau melihat yang tadi pendapat yang disampaikan oleh Pak Fahmi.
Dan juga disampaikan oleh Pak Sugeng.
Jadi kalau Pak Sugeng melihat subsidi harus diberikan kepada orang.
Tadi yang
Disampaikan oleh Pak Fahmi.
Itu jangka panjang.
Tapi jangka pendeknya apa yang kemudian harus sesegera mungkin dilakukan?
Karena kita berhadapan dengan.
Stok BBM bersubsidi yang.
Pak Sugeng katakan juga sudah akan habis di bulan Oktober ini.
Pemerintah harus segera.
Karena di tengah-tengah terombang ambing antara.
Naik tidak naik ini.
Harga barang terus merambat.
Minggu lalu misalnya ada seorang menteri bilang.
Bahwa minggu depan akan naik BBM.
Sudah terjadi rush.
Pembelian besar-besaran.
Antri besar-besaran di pom pom bensinnya milik Pertamina.
Pertalite.
Dan solar ini dan sebagainya.
Ini juga mempercepat.
Itu habisnya stok atau habisnya kuota yang mestinya bisa sampai bulan Oktober.
Pertengahan akhir September atau September ini bisa habis.
Kalau dengan cara begini terus.
Lantas sekali lagi.
Sekecil apa pun ini akan berakibat terhadap inflasi.
Terhadap harga barang.
Maka dari itu kan sekali lagi.
Bahwa nanti selisih kalau menaikkan BBM itu sebetulnya asal itu nanti digeser untuk ban.
Justru itu yang benar.
Hari ini dengan harga yang sekarang ini.
Yang menikmati itu kelas menengah.
Yang menikmati itu kelas mampu.
Justru yang apalagi itu solar.
Gas itu luar biasa.
Sekarang itu kita impor untuk LPG 3 kg itu 8 juta metrik ton.
Hanya karena sekarang meskipun dengan sistem terbuka LPG itu, tetapi pendataannya relatif terdaftar lah.
Beda justru terlebih lagi di BBM.
Di BBM pembatasan dengan CC misalnya, siapa yang bisa menjamin?
Maka dari itu tidak naik untuk motor, untuk angkutan umum, untuk ojol.
Mendaftarlah kendaraan online itu.
Dan juga untuk solarnya truk 3/4 atau truk yang hanya empat roda itu.
Karena kalau sudah lebih dari roda 4 truk itu ya sudah kategori truk industri.
Dengan demikian masyarakat yang tidak mampu dengan kategori tadi pengguna motor itu saya kira masih terselamatkan.
Tidak terpukul dengan ini semuanya gitu.
Karena nggak adil juga, bayangkan.
Yang punya motor itu hanya tangkinya berapa sih sehari?
Tetapi punya mobil meskipun di bawah 100 1.500 kan tangki itu 40 sampai.
60 liter. Kan nggak adil juga ini mendapat subsidi yang lebih besar, bisa menampung lebih besar.
Sementara kalau pengguna motor itu hanya 3-4 liter atau 5 liter itu.
Full tank kan begitu.
Nah, ini maka sudah.
Yang kendaraan roda empat itu selain.
Sekali lagi.
Selain angkutan umum dan ojek online, itu kendaraan online, sudah naikkan saja.
Bahwa akan ada implikasi ini, tetapi nanti hasil dari kenaikan itu untuk membantu masyarakat yang tidak mampu dialihkan kepada subsidi yang tidak mampu.
Di mana selama ini subsidi itu dinikmati oleh orang yang mampu.
Baik, baik, baik.
Adil ini dunia ini.
Oke, baik, baik. Kita.
Kita yang pasti baik.
Terima kasih Pak Sugeng Suparwoto sudah bergabung malam hari ini. Sebentar, Mbak.
Nah, ini semuanya adalah kita cepat lambat atau lambat dengan keadaan ini.
Harus segera masuk ke energi baru terbarukan.
Fosil sudah menjadi masalah.
Baik keberadaannya maupun harganya.
Hari ini untung kita di listrik itu dengan batu bara di luar negeri yang harganya sampai 400.
Untuk sampai 200 dolar per ton yang untuk dikonsumsi PLN.
Kalau tidak, listrik kita naik 5 kali.
Sebagainya. Tetapi kan
Itu PR jangka panjang ya, Pak Sugeng ya.
Karena itu tadi.
Karena kita malah justru kita kan impor.
Baik, itu PR jangka panjangnya.
Masalah dan kita sudah.

kita ingin bumi lestari

kita ingin juga climate change tidak terjadi
kita ingin juga climate change tidak terjadi
Baik, Pak Sugeng.
Dikurangi.
Kita masuk ke energi baru, energi terbarukan.
Baik, terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Sugeng malam hari ini sudah bergabung.
Pak Fahmi juga terima kasih.
Yang pasti sepakat dengan yang disampaikan Pak Sugeng.
Ini harus sesegera mungkin diambil keputusannya apa.
Karena semakin lama diambil keputusan, semakin terombang-ambing.
Rakyat juga semakin terimpit.
Saya nambahkan sedikit Mbak Putri.
Ya, silakan Pak Fahmi.
Yang disampaikan oleh Pak Sugeng itu menurut saya mas justru nggak jelas gitu ya.
Tetapi tetap ada kenaikan harga.
Kalau saya pembatasan akses tanpa kenaikan harga.
Sebab apa yang dikatakan Pak Sugeng itu berarti ada dua.
Dan itu juga akan menimbulkan moral hazard. Gitu.
Itu akan menimbulkan permasalahan baru di masyarakat gitu ya.
Tapi yang pasti harus segera diputuskan oleh pemerintah.
Dan juga intinya dari hal ini adalah yang PR terbesar pemerintah adalah tentu saja tetap menjaga daya beli masyarakat ya.
Baik, Pak Fahmi, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Sebelumnya ada Sugeng Suparwoto, Ketua Komisi 7 DPR RI.